Fuad Bernardi, putra sulung Tri Rismaharini mengatakan siap dicalonkan dalam pemilihan Wali Kota Surabaya 9 Desember nanti.
Kader PDI Perjuangan ini menyatakan siap maju jika DPP PDIP merekomendasikannya.
Fuad yang juga Ketua Karang Taruna Surabaya menyebut siap dicalonkan sebagai wali kota ataupun wakil wali kota Surabaya jika ditugaskan oleh partai.
Namun berdasarkan sepak terjangnya di kancah politik selama ini, ia mengaku cenderung memilih dicalonkan sebagai wakil wali kota Surabaya.
Fuad memastikan ibunya, Tri Rismaharini, yang merupakan politikus PDIP, akan mendukung penuh langkahnya bertarung dalam pemilihan wali kota Surabaya.
Hingga saat ini, DPP PDIP belum juga mengumumkan bakal calon wali kota dan wakil wali kota Surabaya yang diberi surat rekomendasi untuk maju dalam Pilwali Surabaya 2020.
Dan akan berusaha untuk bisa memenangkan pertarungan di Pilwali Kota Surabaya.
Dari Pasuruan, Ketua DPC Partai Gerindra Kota Pasuruan, Ahmad Zubaidi, membenarkan partainya akan mengusung Ahmad Dhani dalam pemilihan Wali Kota Pasuruan pada 9 Desember mendatang.
Menurutnya, Ahmad Dhani dianggap mampu bersaing.
Yang sebelumnya sudah bermunculan untuk memperebutkan kursi orang nomor satu di Kota Santri.
Apalagi ia kelahiran Kota Pahlawan, sehingga mengerti karakteristik warga kota setempat.
1-2 hari ini sudah ada kepastian.
Mas Dhani ada kesiapan dan ada kesediaan kita ajak berkiprah di Kota Pasuruan.
Untuk bisa maju, Gerindra akan melakukan lobi politik dengan partai lain.
PAN, P3, dan PKS yang sampai hari ini belum menentukan pilihan.
Lantaran partai yang dibidani Prabowo ini hanya mendapatkan 3 kursi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.